Karena kan gak gampang buat seseorang untuk berubah.
Aduh, Ata ke mana sih?
Gue telepon-telepon kok gak diangkat.
Ngebetein banget sih tuh anak.
Kok gue ngerasa ada yang aneh ya sama si
Kemarin pas gue mau kenalin sama nyokap bokap gue, kok dia malah ngindar gitu sih?
Gawat, bokap denger semua omongan gue barusan gak ya?
Papa kok ada di sini?
Dari tadi Papa lihat.
Kamu kayak lagi ngomong sendirian aja.
Emang ada apa sih?
Pak, emang Papa denger apa aja yang Citra omongin tadi?
Papa cuma dengar kamu bilang jangan-jangan.
Nggak ada apa-apa, Pa.
Biasa, cuma masalah kuliah.
Kamu lagi ngapain sendirian di sini?
Itu loh cowok yang Citra mau kenalin ke papa.
Terus mana orangnya?
Nah itu, Pa, Citra gak tau Atta lagi di mana.
Citra teleponin tadi nggak diangkat-angkat. Tadi tuh Citra sama dia.
Ya udah kalau gitu Papa tunggu aja di dalam ya. Nanti Citra yang cari Atta, oke?
Sebaiknya kita tunggu di dalam aja.
Udah, kamu WA aja, kasih tahu.
Kalau kamu sama papa lagi nunggu di dalam.
Aku harus pikirkan bagaimana cara untuk menyingkirkan cewek asongan dari pangeran.
Kalau mereka sampai bersatu, itu bisa membahayakan aku dan semua bisnisku.
Sepertinya Alex jadi nggak tenang setelah melihat foto pangeran ngetek nama Putri.
Aku gak bisa bayangin kalau sampai pangeran beneran jadian sama Putri.
Alex pasti gak akan tinggal diam.
Lex, kamu yakin nih kita tetap mau ketemu Pak Haris?
Apa kamu gak ada rencana lain gitu?
Kepala aku lagi pusing banget ini, Lid.
Iya, terus soal Pak Haris gimana?
Tetap, kita tetap harus temuin Pak Haris.
Selamat siang, Bu Nawang.
Maaf kalau aku ganggu waktu kerjanya.
Apa ibu punya waktu untuk makan siang bareng aku di Cafe Mozaik?
Pekerjaanku masih banyak banget.
Aku juga nggak tahu apa bisa on time ya keluar saat makan siang.
Apa aku tolak aja?
Aku mohon Ibu jangan nolak ya.
Aku bakal tunggu ibu di kafe sampai ibu datang ke sana.
Sepertinya ada hal yang penting banget sampai Mel mau nunggu aku.
Apa aku salah kalau masih meragukan perubahan sikap Mel untuk jadi lebih baik?
Pakai buru-buru pergi lagi.
Saya pengen cepet-cepet banget resmiin biar halal.
Ya ditunggu aja dulu, Pak Bos.
Pelan-pelan, tapi pasti.
Nanti kalau Pak Bos misalkan ngebet banget, yang ada Bu Nawang malah lari loh.
Amit, amit, jangan dong, jangan.
Lari ke saya, kejarlah daku kau.
Jangan lama-lama, ntar dimatiin loh.
Oalah, kirain Bu Nawang.
Nggak taunya non Mel.
Nanti Daddy datang ya.
Kita lunch bareng ya.
Bukan dari Maeros, Job.
Non malih Pak Bos ya.
Iyalah, siapa lagi?
Jo, nanti kamu anterin saya makan siangnya sama Mel abis ini.
Coba dari dulu hubungan Mel sama Bu Nawang harmonis.
Pasti saya ajak makan siang sekarang.
Ya, Pak Bos.
Ngayal aja dulu.
Tapi ya tergantung amal perbuatan sih.
Kamu ngapain duduk di sini? Kamu klien saya.
Kalau gue pergi dari sini, apa bisa ngejamin kalau gue bakal lupain Putri?
Dan lupain perasaan cinta gue ke dia.
Karena sejujurnya gue berat buat pergi.
Tapi gue juga belum bisa sepenuhnya menerima kalau hubungan Putri sama Pangeran udah jadian.
aku mau pergi
Jangan hindarin gue terus, Riz.
Gue mau ngajakin lo makan siang besok.
Please lo datang ya ke tempat pertama kita ketemu.
Gue yakin lo masih ingat tempatnya di mana.
Emangnya dia udah di Jakarta?
Putri usus goreng.
Ya udah, oh bener-bener ya.
Kamu berani ngata-ngatain aku?
Sini dulu aku mau ngomong.
Ya udah sih, aku mau ngomong.
Kamu jangan ngambek dong.
kamu jangan ngambek
Ya.
Sebenarnya tuh bukan marah.
Tapi aku gak mau kamu berprasangka buruk sama Mel.
Ya seenggaknya coba dulu deh untuk hargain.
Karena kan gak gampang buat seseorang untuk berubah.
Apalagi buat Mel.
Belum lagi dia harus hadapin kenyataan kalau aku sama kamu sekarang udah pacaran.
Wise banget sih pacar aku, sangat-sangat dewasa, dia sangat bijak.
Ya udah, aku juga serius. Semoga bener ya.
Mel tuh beneran berubah dan dia gak punya niatan busuk dibalik kebaikan dia itu.
Aku yakin kok dia tulus.
Gue emang gak bisa begitu aja percaya sama Mel.
Rasanya masih terlalu aneh buat gue untuk nerima perubahan Mel yang tiba-tiba.
Apalagi Mel tipe cewek yang nekat dan rela ngelakuin apa aja untuk dapetin yang dia mau.
Eh, Putri, kaosnya lucu.
Kenapa Gi?
Lo lupa dosen tamu yang mau ngajar itu udah masuk kelas.
Atta udah datang?
Kok Atta sih? Kan lo tau sendiri Atta gak perlu masuk kelas ini.